Good morning, kita awali Good Morning hari ini dengan informasi dari Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini.
Yang sedang memberi pengarahan kepada lima pelajar SMP.
Pelajar SMP ini ditangkap Satpol PP akibat ketahuan sedang ngelem di kawasan Jalan Banyu Urip, Surabaya, Jawa Timur.
Risma juga mendatangkan orang tua dan guru dari 5 pelajar tertangkap tangan ini.
Risma meminta agar anak-anak ini meminta maaf dan mencium kaki orang tua mereka.
Di depan orang tuanya masing-masing, mereka berjanji akan berubah menjadi lebih baik dan tidak akan mengulangi perbuatannya.
Risma juga meminta seluruh pelajar untuk membuat surat pernyataan yang berisi kesediaan mereka.
Untuk merawat warga psikotik atau gangguan jiwa jika mereka sampai tertangkap kembali karena kesalahan serupa.
Jadi sebelumnya mereka punya masalah dengan keluarga semua.
Jadi karena itu, tapi ya kita kan harus selesaikan juga.
Menyelesaikan anak juga menyelesaikan orang tuanya.
Jadi nanti kita akan selesaikan masalah-masalah dengan para orang tuanya.
Kemudian saya sudah nitip tadi di sekolah untuk anak-anak bisa diterima kembali.
Selain menjaring 5 pelajar, Satpol PP Kota Surabaya juga menyita satu kaleng lem dan 5 plastik berisi lem yang digunakan oleh kelima pelajar SMP ini.
Wahyu Pratama, Surabaya.